Pada 21 Agustus 2009, kilang minyak Montara yang beroperasi di lepas pantai Australia meledak.
Tumpahan minyak dari pengeboran yang dioperasikan oleh anak perusahaan asal Thailand itu mencapai perairan Nusa Tenggara Timur.
Tujuh tahun berselang, masih ada warga yang harus hidup dengan laut tercemar.
Di episode khusus hari ini, koresponden Miftah Farid mengajak Anda menelusuri jejak yang ditinggalkan dari ledakan kilang minyak Montara.
Rumput laut terbaik di Nusa Tenggara Timur.
Desa di ujung selatan Kabupaten Kupang itu pernah menghasilkan lebih dari 500 ribu ton rumput laut per tahun.
Miliar rupiah dihasilkan desa yang hanya berpenduduk 1.500 jiwa itu.
Harga 1 kilogramnya mencapai Rp22.500.
Tapi itu dulu, cerita Jaya yang hanya bisa mereka kenang.
Terakhir harga anjlok menjadi hanya Rp500 per kilo.
Jangan bicara ton.
Rumput laut saja sudah tidak ada di desa itu.
Pada tahun 2009 bulan Oktober hingga hari ini tahun 2016 sama sekali tidak panen lagi.
Sehingga kerugian-kerugian yang kami dapat dan kami rasakan sangat mengecewakan dalam kehidupan.
Kami.
Tali tampar pengikat bibit rumput laut terbengkalai.
Yang hilang harapan memilih membiarkannya rusak di dalam laut.
Tidak ada rumput laut yang tersisa.
Mereka bertahan hidup mencari ikan yang mulai langka.
Maka kalau bagi saya pendapatan masyarakat.
Kalau dibandingkan dengan artinya sebelum terjadinya pencemaran ini sendiri.
Bagi saya bahwa memang sangat menurun.
Sangat menurun dan itu terbukti.
Bukan cuma kehilangan nafkah, desa ini masih merasakan wabah penyakit kulit aneh.
Pada November lalu, warga bernama Asur Anakai mengembuskan nafas terakhir karena penyakit ini.
Sampai 7 tahun ini, itu masih terasa sakitnya?
Setelah sampai saya pegang obat ini, oh di obat.
Apa itu? Obat ini ya?
Ya, dari rumah sakit.
Untuk obati.
Obat. Digosok.
Oh, digosok.
Kalau dia panas harus digosok.
Ada pula Stephen Deru dan
Tinus Hoan yang mengeluh hal yang sama.
Tidak ada bantuan pengobatan dari pemerintah, apalagi perusahaan yang mencemari laut mereka.
Satu jam perjalanan darat dari Tablolong, saya menuju Desa Oesapa, Kecamatan Kelapa Lima, Kota Kupang.
Ada cerita berbeda meski sama mirisnya.
Dulu kampung nelayan ini masyur dengan ikan sardennya.
Daerah penghasil ikan saat ini harus bergantung suplai ikan dari Sulawesi.
Kalau sebelum pencemaran saya punya kapal 5, Pak.
Tapi setelah saya habis pencemaran, ya begitu menurun kita punya hasil.
Jadi begitu mencari apa tidak ada kegiatan sampai sekarang tinggal dua.
Jadi sekarang, sedangkan sekarang saya tidak mencari di sini karena ya kondisi nelayan tidak mengizinkan begitu saja mencari tidak ada hasil.
Jadi kita lari ke pulau-pulaunya Madura.
Harga ikan melonjak.
Padahal daerah ini dulunya surga bagi berbagai jenis ikan.
Mulai sarden sampai kakap merah.
Lebih dari 1.000 nelayan asal Bugis, Bajo, dan Palu memilih hengkang.
Tidak ada lagi pemandangan deretan ratusan kapal di pantai Oesapa.
Para nelayan bahkan tidak bisa memperbaiki perahunya.
Mereka memilih membiarkan perahunya teronggok menjadi bangkai dan terombang-ambing oleh ombak dan rusak di pesisir pantai ini.
Sebagian yang lain harus menunggu uang terkumpul baru bisa melanjutkan perbaikan perahunya.
Dahulu, setiap kali melaut selama 10 hari, nelayan di Oesapa mampu mengangkat 4 ton ikan senilai 20 juta rupiah.
Kini mereka maksimal hanya mampu mendapatkan 200 kg.
Hasil penjualan tak sebanding dengan bahan bakar dan upah pekerja.
Miftah Farid, Kupang, Nusa Tenggara Timur.